Lagi Mister, ya Allah ya Robi. Kok teriak tadi? Bukan, Mister nih mau ke mana sebenarnya?
Ya itu. Ulala. Aduh, Mister, itu yang dikejar naik motor. Mister yang ngejar naik sepeda. Sepedanya juga.
Ya Allah, zaman Doraemon masih dalam kandungan. Nggak apa-apa, Ustaz. Laki-laki harus berani. Ya berani sih berani.
Tapi harus dipikir-pikir dulu kalau pakai sepeda gini, kapan nyampe nya ngejar itu?
Waduh, ini anak-anak tidur lagi.
Udah biarin lah. Yuk kejar.
oh ibu ketemu dimana emak dia
Mister Sergi. Mending kita ngumpet aja yuk. Ayo, ayo sob. Benar juga ya. Aduh, aduh, aduh, aduh. Pada ninggalin. Terus mau beli apa lagi, Bu?
Tadi Bu Ramini juga nitip belanjaan buat beli gula buat Bu.
Oh, ibu ketemu di mana sama dia? Terus gimana kabarnya, Bu? Bu Rami.
Mah kadang-kadang suka lewat. Cuma dia tinggalnya tidak di sini. Dia ke sini cuma mampir ke saudaranya aja.
Apakah Ibu kenal sama Ibu Rukmini?
Eh, ada bule bisa bahasa Indonesia.
Kenal dong, Mister. Emangnya kenapa?
Ini mama saya. Apakah dia ada sekitar di sini?
Kebetulan dia nitip belanjaan sama saya.
Coba lihat ke sana deh.
Oh, yaudah, terima kasih banyak, Bu.
Ya Allah.
Awas, aku nggak kelihatan.
Buru banget.
Ibu, tadi teman saya.
Habis ngobrol sama ibu kenapa jadi lari terbirit birit gitu ya?
Dia tadi cari saudaranya.
Ulala, tadi ada ngobrol begitu sama ibu.
Pak Ustadz, mau beli apa?
Tadinya ke sini tuh mau cari trio bemo, Sobri, Indra sama Lukman.
Cuma karena nggak ada, ya udah saya mau ngejar Mr. Sergei aja dulu.
Makasih, assalamualaikum.
Yaudah yuk, kita turun.
Makasih ya, Bu.
Bu, permisi, Bu.
Apakah itu Bu Rahmini?
Iya, benar, kenapa emang?
Boleh saya pinjam ya?
Ya, tapi Mister.
ya tapi tapi mister
ya tapi tapi mister
Ya Allah.
Tinggi banget ya.
Iya, lihat tadi.
Bawa sepeda saya.
Mau sepeda ibu?
Yaudah, terima kasih, Bu ya.
Nah, ini lotionnya.
Nah, ini obat nyamuknya.
Nah, itu dia.
Bapaknya Lilis, perasaan siapa ya yang beli obat nyamuk?
Itu Lukman yang beli.
Karena nyamuknya lagi sakit.
Kalau nyamuknya sakit, dia gigit manusia.
Itu mana sungguh.
Nah, ya.
Ininya belum lengkap nih.
Ya elah. Nih, kurang ya?
Kayaknya ada di ketek nih.
bau juga ya
Ini.
Nih.
Sini, sini.
yang udah beli
yang udah beli
nggak ada sih pak
nggak ada sih pak
Udah, kita pamit ya.
Kok gimana sih?
Kok teriak tadi?
Mister nih mau ke mana sebenarnya naik sepeda?
Ibu saya di sana nih.
Itu yang dikejar naik motor.
Mister yang ngejar naik sepeda.
Zaman Doraemon masih dalam kandungan.
Laki-laki harus berani.
Ya berani sih.
Tapi harus dipikir-pikir dulu.
Kalau pakai sepeda gini, kapan nyampe nya ngejar itu ibunya?
Kenapa jadi ada tidur di bawah begini?
Berani-beranian amat dia pada ganggu begini.
Tadi saya duduk sini, di bawah.
Pulang gua di situ.
Merem lagi Mbak Eda.
Ada pasur kitih lagi.
Ada Pasrikiti lagi yang jaga.
Terus gimana nih, Sob?
Aku punya ide.
Gimana kalau kita pancing aja Pak Srikiti?
Biar Pasur Kitty itu keluar pakai batu.
Emang Pasrikiti ikan apa dipancing-pancing? Itu mana?
Itu Lukman.
Kamu gak ngerti.
Udah ikutin aja.
Udah dengerin aja dulu.
Dra, lempar, Dra.
Siapa sih iseng banget ya?
Pakai nyambit-nyambit batu lagi.
Astagfirullahaladzim.
Ini siapa yang nimpukin batu begini ya?
Nggak boleh ngeliat orang senang.
Nggak ada siapa-siapa.
Ada-ada aja kalau gitu.
Srikiti.
Awas kalau nanti ketahuan.
Lanjutin lagi.
Malam ini kita nggak akan.
nggak akan lagi
iya maksudku itu
betul banget ya kamusom

bener banget tuh
jadi buat tahap

atau mau lagi
kunjung rindu dan ikut sance dititulkan m
ikut ga kurang nierung sekrich tidig